Saat ini kapasitas terpasang PLTP yang dikelola PGE mencapai 532 MW dan akan menjadi 1.037 MW hingga 2021 mendatang.
Pada 2017, Pertamina menargetkan dua PLTP akan dapat beroperasi secara komersial atau Commercial Operation Date, COD.
Dan dua PLTP tersebut meliputi PLTP Ulubelu unit 4 berkapasitas 55 MW dan PLTP Karaha unit 1 berkapasitas 30 MW.
Dengan tambahan 85 MW, kapasitas terpasang PLTP Pertamina pada akhir 2017 akan menjadi 617 MW.
saat ini pertamina melalui pge juga sedang mencapai lima ratus tiga puluh dua mw
Sedang menjalankan sejumlah proyek panas bumi.
Lima proyek PLTP adalah Kamojang, Karaha, Lahedong, Ulubelu, dan Lumut Balai.